Pembelajaran tatap muka diizinkan kembali dibuka per Januari 20.
Apakah sekolah siap dan bagaimana perlindungan anak serta tenaga pengajar selama mengikuti kegiatan belajar di sekolah nantinya?
Apakah penggunaan zonasi sebagai tolak ukur pembukaan sekolah ini sudah tepat?
Kami bahas bersama Heru Purnomo, Sekjen FSGI.
Halo, selamat malam Pak Heru.
Pak Heru, ini Kemendikbud menyebut bahwa pendidikan jarak jauh ini jika terlalu lama akan menimbulkan dampak negatif yang cukup signifikan.
Tadi ada 3 poin sehingga ini dijadikan alasan untuk membuka sekolah.
Apakah ini dibenarkan menjadi solusi atau sebenarnya bukan solusi?
Melainkan PJJ yang harus dievaluasi.
Sebenarnya menurut kami ini adalah solusi.
Karena PJJ selama ini mengalami hambatan.
Dengan adanya dibukanya kembali sekolah.
Maka pemerintah memberikan kewenangan kepada pemerintah daerah.
Ataupun memberikan kewenangan kepada Kanwil Kemenak.
Untuk melakukan pembelajaran tatap muka.
Tetapi kalau melihat pernyataan seperti itu.
Menurut kami FSGI ini belum tepat.
Kenapa belum tepat?
Karena mesti harus ditambahkan di situ.
Kanwil Kemen.
Memberikan kewenangan kepada setiap satuan pendidikan.
Untuk membuka pembelajaran tatap muka di sekolahnya.
Tentu tergantung dari persiapan.
Baik fisik maupun psikis satuan pendidikan yang ada.
Kenapa FSDI menyampaikan seperti itu?
Tergantung dari persiapan fisik dan psikis.
Setiap satuan pendidikan.
Untuk membuka sekolah dalam pembelajaran tatap muka.
Kami menyampaikan seperti itu.
Ketika FSDI ikut bersama dengan tim KPAI.
Melakukan tinjauan langsung ke sekolah-sekolah.
Kesiapan sekolah untuk pembelajaran tatap muka.
Kami menemukan banyak hal.
Sekolah-sekolah yang kami kunjungi secara langsung.
Mereka mempunyai persiapan secara fisik.
Wastafel dengan air mengalir dan sabun cuci tangan.
Selanjutnya dengan masker.
Jaga jarak di musolanya.
kemudian menjaga jarak di dalam kelas.
Yang sudah disusun bangkunya.
Tetapi di sini untuk.
Maksudnya itu.
Ketika siswa itu dalam kondisi.

Yang tidak diperbolehkan ikut tatap muka.
Di situ belum terlihat.
Persiapan secara fisik itu.
Tetapi persiapan secara psikisnya yang belum ada.
Kenapa persiapan psikis itu penting?
Karena persiapan bagi sekolah.
Atau satuan pendidikan ketika.
Mau membuka sekolah.
Dalam pembelajaran tatap muka.
Itu kan merupakan satu panduan.
Merupakan satu aturan.
Siswa berangkat dari rumah itu.
Dalam kondisi sehat atau tidak.
Kemudian orang tua menyiapkan maskernya.
Atau mengantar ke sekolah.
Nah, setelah tiba di sekolah.
Nah, ini belum kami temukan.
Aturan aturan seperti itu.
Aturan ketika guru berangkat dari rumah.
Sampai ke sekolah.
Ketika mau mengajar itu bagaimana kondisinya.
Jadi belum ada SOP-nya.
Jika guru dari rumah itu.
Dalam kondisi meriang atau panas.
Atau penciumannya tidak bisa mencium.
Cium bau-bau sama sekali.
Itu kan merupakan satu indikasi.
Nah, ketika di situ tidak diatur,
Bahwa guru yang sedang dalam kondisi seperti itu.
Tidak diperbolehkan untuk mengajar.
Tetapi secara diam-diam mereka terus langsung mengajar.
Karena kebutuhan untuk mengajar.
Kan ini berbahaya.
Berbahaya artinya bisa menularkan.
Kepada peserta didik.
Nah, kalau sudah seperti itu.
Ini kan menjadi satu.
Atau berpotensi menjadi kluster penyebaran.
Ketika aturan, panduan, SOP.
Di dalam pembelajaran.
Baik dalam proses pembelajaran.
Selesai proses pembelajaran.
Menuju ke rumahnya masing-masing.
Itu belum diatur.
Satuan pendidikan belum memberikan.
Perlindungan kepada sekolahnya.
dari protokol kesehatan COVID-19.
Nah, kalau sudah seperti itu.
Untuk menjadi kluster baru penyebaran.
Karena itu bahwa.
Membangun kesadaran dan disiplin.
Menggunakan protokol kesehatan.
Baik secara fisik maupun psikis.
Artinya sama-sama memberikan perlindungan.
Kepada peserta didiknya.
Kepada tenaga kependidikan.
Atau memberikan perlindungan.
Kepada warga sekolah.
Dan ini sesuai dengan
Undang-Undang Guru Dosen pada pasal 31.
ayat 1 sampai 5.
Yang mana pemerintah pusat.
Memberikan perlindungan kepada.
Proses pembelajaran di sekolah.
Artinya memberikan perlindungan kepada gurunya.
Memberikan perlindungan kepada peserta didiknya.
Nah, kalau sudah seperti ini.
Seperti tadi kami sampaikan bahwa.
Tidak hanya kewenangan itu.
Ada di Pemda.
Baik secara fisik maupun secara psikis.
Pak Heru, tapi ini kan baru akan diselenggarakan.
Apakah dari hari ini diterbitkan?
Peraturan atau pedoman itu.
Hingga akhir tahun 31 Desember.
Sebut saja begitu 2020.
Apakah ini waktunya tidak cukup?
Untuk bisa membangkitkan kesadaran.
Baik dari orang tua.
Kemudian murid dan juga.
Pemerintah daerah yang memberikan lampu hijau pendidikan.
apakah ini bisa dikalkan
untuk pendidikan tetap muka
Seandainya ini diserahkan.
Sepenuhnya kepada pemerintah daerah.
Baik pemerintah provinsi, kabupaten maupun kota.
Menurut kami tidak cukup.
Karena sekolah ini di seluruh wilayah Indonesia sangat luas.
Maka pemerintah dalam hal ini.
Ini kan SK.
Baik dari pemerintah, dari Kemendikbud.
Kemenak, kemudian Kemendagri maupun Kemenkes. Nah, ini
Tentunya harus bersinergi semuanya.
Tentu sebelum ke arah sana.
Dalam kondisi seperti ini.
Guru tentunya sebagai.
Ujung tombak satuan pendidikan.
Di dalam pembelajaran perlu.
Pemerintah menganggarkan untuk swab.
Terhadap mereka. Mereka harus.
Dicek terlebih dahulu ketika mereka.
Dicek, oke, kondisinya bagus.
Anggarannya adalah dari anggaran APBN.
Jadi pemerintah pusat dalam hal ini.
Harus mengalokasikan itu.
Jadi jangan sepenuhnya melimpahkan.
Kewenangan ini kepada pemerintah daerah.
Ya tidak bisa.
Nah, kembali kepada tadi.
Kalau seandainya dalam.
Bentang waktu dari.
November akhir ini kemudian.
Desember, satu bulan lebih.
Atau satu bulan setengah ini.
Ketika mereka bergotong royong bersama-sama.
Dari pemerintah pusat dengan pemerintah daerah.
Bersama-sama memberikan sosialisasi.
Ini kepada semua satuan.
Kepada semua kepala sekolah.
Memberikan info seperti itu.
Agar persiapan seperti itu insya Allah.
Bisa berjalan dengan baik.
Artinya bahwa sosialisasi untuk perlindungan ini.
Harus segera dilaksanakan.
Ketika pembelajaran tatap muka.
Harus dimulai kembali.
Tergantung dari persiapan.
Secara fisik dan psikis.
Tapi FSGI sendiri.
Melihat ini urgensinya bagaimana?
membuat pendidikan tetap muka
Sehingga harus dilakukan.
Pendidikan tatap muka.
Karena kita tahu juga ada aturan yang menarik ya.
Orang tua ini bisa memilih ya.
Sistem pembelajarannya ini bagaimana?
Apakah ini tidak membingungkan, Pak Heru?
Maksudnya memilih dalam hal apa ini?
Memilih boleh PJJ.
Atau tatap muka?
Nah, kalau seandainya seperti itu.
Ini bisa campuran.
Kami juga sudah memikir seperti itu.
Dengan para pengurus FSDI.
Ketika orang tua memilih.
Untuk pembelajaran dalam rangka.
Memberikan perlindungan dari rumah.
Mata pelajaran yang dianggap.
Untuk diberikan pemahamannya.
Tidak mempunyai kemampuan untuk memberikan pemahaman.
Itu, maka pada saat
Pembelajaran tatap muka.
Itulah kesempatan untuk mereka.
Mata pelajaran bahasa Inggris.
Tentunya tidak semua orang tua.
Bisa membimbing putra putrinya.
Dalam pembelajaran bahasa Inggris di rumah.
Maka ketika mata pelajaran.
Empat mata pelajaran, yaitu.
Bahasa Indonesia, bahasa Inggris.
Matematika, serta IPA.
Dan satu lagi untuk olahraga.
Inilah yang ditatap mukakan.
Di dalam kelas.
Jadi satu sisi saat mereka.
Lihat langsung olahraga.
Artinya bahwa mereka.
Satu sisi pembelajaran di dalam kelas.
Untuk bisa memberikan pemahaman.
Kepada siswa yang selama ini.
Menjadi kendala di dalam pembelajaran di rumah.
Nah, setelah itu mereka berolahraga.
Untuk meningkatkan imun, untuk.
Membangun fisiknya dalam tubuh dan lain sebagainya.
Artinya ketika itu.
Dilakukan di sekolah.
Setelah mereka pembelajaran itu.
Selesai, kemudian dipesankan oleh.
Bapak Ibu gurunya. Nah, besok.
Kalian belajar di rumah.
Mata pelajaran IPS.
Dengan PR seperti ini.
PPKN seperti ini.
Agama seperti ini.
Keterampilan seperti ini.
Nah, itu bisa diselesaikan di rumah.
Artinya ketika pembelajaran yang sulit.
Dipahami oleh siswa.
Maka diajarkan di dalam kelas.
Tetapi pun di dalam kelas.
Juga harus ada.
Bagian jarak atau pembagian kelas.
Nah, misalnya satu kelas selama ini 36 siswa.
Dibagi menjadi dua.
Menjadi satu ruangan.
Sebelah lagi.
Misalnya mereka kelas 7A.
Belajar bahasa Inggris. Nah, belajar bahasa Inggris.
Dipecah menjadi dua.
Nah, tentunya dibutuhkan dua guru bahasa Inggris.
Satu guru bahasa Inggris di kelas A.
separuh, di kelas A separuhnya.
Nah, dengan seperti itu.
Pembelajaran tersebut itu utuh.
Jangan sampai pembelajaran.
Untuk separuh di kelas 7A.
Belajar di dalam kelas yang.
Separuhnya ada di rumah dengan daring.
Itu tidak jalan, tidak jalan.
Jadi kalau seandainya seperti itu.
Maka supaya kelas itu utuh.
Ya seperti tadi tekniknya.
Artinya ini campuran.
Mata pelajaran yang dianggap sulit.
Diajarkan dengan tatap muka.
Yang bisa diajar.
Yang bisa dipelajari bersama dengan orang tua.
Maka diajarkan di rumah.
Dalam arti seperti itu.
Sehingga protokol kesehatan tetap berjalan gitu loh, Mbak.
Artinya ini harus ada koordinasi.
Antara orang tua.
Kemudian juga pemerintah pusat, pemerintah daerah.
Untuk bisa mensosialisasikan.
Kemudian juga menunggu aturan turunan.
Atau aturan yang dikeluarkan oleh
Supaya ini bisa berjalan dengan baik.
Juga kesehatan nomor satu.
Tapi pendidikan juga tidak dilupakan.
Terima kasih Pak Heru Purnomo, Sekjen FSGI.
Sudah berbincang bersama kami.
Pada malam hari ini.
Oke, selamat malam.